Hari ini, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM mengungkap hasil investigasi tim pencari fakta terkait peristiwa kerusuhan yang terjadi pada 21 hingga 23 Mei silam.
Komnas HAM juga menyimpulkan korban meninggal akibat tembakan amunisi bukan berasal dari senjata kesatuan Polri.
Melainkan adanya aktor lain yang diduga sengaja melakukan penembakan ke arah demonstran saat kericuhan terjadi.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM mengungkap hasil investigasi tim mencari fakta terkait peristiwa kerusuhan yang terjadi pada 21 hingga 23 Mei silam.
Dalam konferensi pers Senin sore, Komnas HAM menyebut 10 orang menjadi korban. 9 di antaranya meninggal dunia akibat terkena peluru tajam.
Sedangkan satu korban lainnya meninggal akibat benturan benda keras di bagian kepala.
Komnas HAM menyimpulkan korban meninggal akibat tembakan amunisi aktif tersebut bukan berasal dari senjata kesatuan Polri.
Melainkan adanya aktor lain yang diduga sengaja melakukan penembakan ke arah demonstran saat terjadi kericuhan.
Tim pencari fakta meyakini pelaku sangat terlatih, profesional, dan berjumlah lebih dari satu orang.
Tim mencari fakta juga mengakui adanya aksi sewenang-wenang yang dilakukan anggota Polri dalam pengamanan aksi 21 hingga 23 Mei silam.
Hasil investigasi mengatakan Polri telah melakukan pelanggaran serius dalam pengamanan dan merendahkan harkat serta martabat kemanusiaan terhadap masyarakat dan demonstran.
Wakil Ketua Tim Pencari Fakta Komnas HAM Beka Ulung Hapsara mengatakan terhadap anggota Polri yang melakukan tindakan represif.
Kepolisian telah memberikan hukuman disiplin kepada anggota yang terlibat.
Kami sudah memeriksa pada polisian. Polisian juga sudah membeberkan hasil uji balistik.
Dan dari uji balistik itu memang tidak ditemukan sisa-sisa misalnya selongsong segala macam, dan juga tidak ada senjata yang digunakan untuk menggunakan peluru tajam itu.
Makanya kemudian kami menyimpulkan bahwa korban yang meninggal karena peluru tajam itu bukan oleh aparat polisi.
Komnas HAM akan langsung mengirimkan hasil investigasi kepada Presiden dan Kapolri untuk ditindaklanjuti.
ada beberapa temuan terkait dengan peristiwa dua puluh satu dua puluh tiga mei kemarin
Yang pertama adalah ada 10 warga sipil yang meninggal dunia.
Terus kemudian ada kekerasan dan penggunaan kekuatan yang berlebihan dari aparat kepolisian.
Terus kemudian ada laporan 32 orang yang diduga hilang.
Kemudian aksi massa yang tidak damai.
Ada penanganan anak yang berhadapan dengan hukum.
Yang kemudian yang terakhir adalah soal media sosial, ujaran kebencian dan eskalasi kekerasan gitu.
Ya, Bang Beka, tadi sempat dinyatakan juga bahwa orang yang menembak para demonstran ini adalah orang yang terlatih.
Boleh dijabarkan lagi apa saja yang mendasari temuan itu?
Jadi begini, kami menemukan ada 10 korban yang meninggal dunia.
Di Jakarta.
Orang di Pontianak, Kalimantan Barat.
Orang yang di Jakarta ini.
Meninggal karena tertembak peluru tajam.
Karena luka trauma.
Dan kemudian kalau yang satu di Pontianak memang karena peluru tajam.
Nah, kesimpulan kami pelakunya memang terlatih dan terorganisir.
Terlatih karena memang tidak semua orang.
Memiliki kemampuan untuk menggunakan senapan atau peluru tajam.
Apalagi kemudian di situasi yang chaotic.
Itu kenapa kemudian kami menyimpulkan bahwa memang terlatih.
Tapi berasal dari mana oknum tersebut? Apakah sudah ada titik terangnya, Bang Beka?
Belum, kami tidak sampai ke sana.
Itu menjadi wewenang dari kepolisian untuk mengungkap siapa pelaku lapangannya.
Tapi memang dari hasil temuan, kalau tadi juga sudah disampaikan.
Bukan dari senjata milik kepolisian ya Bang Beka?
Baik, selanjutnya Bang Beka, ini kalau dari data.
Dari 10 orang yang meninggal dunia ini adalah anak-anak.
Apakah ini kemudian artinya ada keterlibatan anak-anak?
Di dalam demonstrasi yang berlangsung pada 21 hingga 23 Mei lalu.
Memang ada ditemukan indikasi anak anak terlibat.
Dan kemudian anak-anak itu dimobilisir.
Bukan hanya secara langsung oleh tokoh masyarakat atau tokoh yang dianggap senior oleh anak anak yang ikut dalam demonstrasi tersebut.
Tetapi kami juga menemukan fakta bahwa anak-anak tersebut diorganisir melalui sosial media.
Terkait dengan ujaran kebencian yang tadi disampaikan Bang Beka sebelumnya.
Jadi bukan hanya ujaran kebencian.
Tetapi juga ujaran kebencian itu digunakan untuk mengkonsolidir anak anak yang ada.
Kalau dari temuan melalui media sosial tersebut, bisa terlihat nggak sih, Bang Beka, itu sebarannya ada di wilayah-wilayah mana saja?
Jadi data yang kami terima, anak-anak tersebut datang dari, ada yang dari wilayah Sukabumi,
Ada yang datang dari wilayah Banten, dari Bekasi begitu.
Jadi memang tidak hanya berasal dari Jakarta saja.
Tetapi juga berasal dari luar kota.
Apa yang menjadi pemicu akhirnya anak-anak ini mau terlibat dalam aksi tersebut?
Ya, mereka memang kemudian dimobilisir bahwa ada kecurangan di pemilu.
Terus kemudian baik ini adalah jalan untuk membela agama.
Sudah ada banyak kemudian tokoh-tokoh agama yang ditangkap segala macamnya.
Itu isu isu yang digunakan untuk memobilisir anak anak.
Sehingga mereka tanpa check and recheck begitu langsung ikut dalam aksi 21, 23 Mei kemarin.
Oke, Bang Beka, selanjutnya apakah sudah ada koordinasi atau komunikasi dengan petugas terkait begitu terkait dengan temuan ini?
Atau apa yang selanjutnya akan dilakukan?
Oleh tim dari Komnas HAM terhadap temuan-temuan ini?
Komnas HAM akan memberikan laporan resmi ini kepada Presiden dan kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Karena di dalamnya juga sebenarnya ada beberapa rekomendasi yang ditujukan kepada presiden.
Kepada Kepolisian Republik Indonesia, Kementerian Kesehatan, Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Kemudian Komisi Pemilihan Umum.
Sampai kemudian gubernur Jakarta.
Itu yang rekomendasi-rekomendasi atau pihak-pihak yang kami beri rekomendasi.
Karenanya kami akan segera mengirim laporan kami ini yang lengkap kepada pihak-pihak tersebut. Begitu.
Terakhir mungkin apa harapannya dari adanya temuan ini?
Yang ada dua harapan utama.
Yang pertama adalah Presiden memastikan bahwa seluruh proses penegakan hukum dalam peristiwa 21, 23.

Dan menjamin tidak ada peristiwa yang sama di kemudian hari.
Yang kedua, polisi juga harus transparan, profesional, dan terbuka.
Untuk bisa memberikan penjelasan kepada publik soal proses penegakan hukum.
Baik kepada para terduga pelaku di lapangan.
Maupun juga mereka atau pihak-pihak yang mengorganisir para pelaku di lapangan tersebut. Begitu.
Oke baik, terima kasih banyak sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Tadi kita sudah berbincang langsung dengan Wakil Ketua Tim Mencari Fakta Komnas HAM, BK Ulung Hapsara.
Terima kasih banyak Bang Beka.